Kehidupan perempuan di Afghanistan dikekang sejak Taliban berkuasa pada 2021.
Anak-anak dilarang menempuh pendidikan sekolah dasar.
Taliban juga melarang perempuan Afghanistan berkuliah.
Kebijakan Taliban menindas hak dasar kaum perempuan Afghanistan.
Mendapat kecaman internasional.
Hingga tak ada satupun negara yang mengakui kepemimpinan Taliban.
Tiffany Raitama, Indra Raharja, New York, Amerika Serikat.